Saudara, jika di Pilpres Partai Demokrat dan Partai Kebangkitan Bangsa berseberangan pandangan politik, lain halnya di Kabupaten Bandung.
Kedua partai sepakat bekerja sama pada Pilkada Kabupaten Bandung.
Sejumlah partai sudah menandatangani koalisi untuk Pilkada Kabupaten Bandung, di antaranya Partai Demokrat dan PKB.
Bahkan komitmen koalisi keduanya langsung dibenarkan oleh Partai Demokrat Jawa Barat.
Menurut Demokrat Jawa Barat, koalisi PKB dan Demokrat sudah terjalin sejak Pilkada 2019, sehingga koalisi ini merupakan yang kedua kalinya.
Hal ini didasarkan pada kesamaan kedua partai terhadap figur yang akan diusung di Pilkada Kabupaten Bandung.
Kenapa Demokrat berkoalisi dengan PKB dan juga dengan dua partai lainnya saat ini Gerindra dan Nasdem?
Karena melihat bukan melihat hasil pilpres.
Tapi kita melihat adalah dari figur-figur yang mana yang mampu membawa kemaslahatan bagi daerah.
Alhamdulillah ya, Pak Dadang Supriatna selama beliau bertugas.
Ini berhasil menurunkan angka pengangguran, meningkatkan kesejahteraan, juga mendorong APK pendidikan ini juga sangat baik sekali.
Dan itu dirasakan manfaatnya langsung ya, projok, prokurnya.